Sebuah kampung di Kabupaten Langkat, Sumatera Utara dikenal sebagai kampung penghafal Quran.
Selain dapat menikmati Sungai Binge yang jernih.
Kemudian orang yang berkunjung ke kampung ini juga dapat melihat langsung sejumlah santri dan warga yang sedang membaca.
Dan tentu saja menghafal Al-Quran di tepi sepanjang aliran sungai.
Berbeda dengan pemandangan alam pada umumnya.
Kampung Penghafal Quran menyuguhkan pemandangan anak-anak yang sedang membaca dan menghafal Al-Quran.
Aktivitas ini tidak dilakukan di pesantren atau madrasah, melainkan di tepi Sungai Binge.
Lokasi wisata ini berada di Desa Mekarjaya, Dusun Candi Mulia, Kampung Kolam,
Kecamatan Sebinge, Kabupaten Langkat, Sumatera Utara.
Lokasi terbuka untuk umum dan tidak dikenakan biaya.
Para pengunjung cukup memberikan infak untuk biaya perawatan Masjid Baitul Amal.
Yang biasa digunakan santri untuk sholat berjamaah.
Belajar membaca.
Membaca dan menghafal Al-Quran ini sengaja dilakukan di alam terbuka.
Agar anak-anak dapat berinteraksi dengan alam bebas secara langsung.
Karena memang alamnya mendukung.
Alamnya mendukung, kita pengen kegiatan yang kita buat ini punya ciri.
Punya ciri khas, mungkin selama ini kalau belajar menghafal Quran itu biasanya di pondok-pondok.
Pondok-pondok pesantren, tapi kita coba ini berbasis masyarakat dan dilakukan di alam terbuka.
Jadi itu salah.
Satu ciri dari kampung penghafal Quran Kampung Kolam.
Tokoh masyarakat setempat mengaku bangga dengan kehadiran kampung penghafal Quran ini.
Begitu pula para santri yang mengaku merasa punya kegiatan positif.
Ada satu kelebihan dari kampung kami ini juga.
Walaupun kepala dusun kita seorang Nasrani.
Beliau sangat mendukung juga dengan kegiatan agama ini.
Beliau sering menghadiri.
Untuk meneruskan dakwah.

Dan agar terhindar dari maksiat dan narkoba dan sejenisnya.
Bagi Anda yang sedang berada di Kabupaten Langkat dan ingin menikmati wisata religi,
Tidak ada salahnya jika mampir ke kampung penghafal Al-Quran ini.
Budiman Amin Tanjung, Langkat.